Dia nggak balik ke rumah gua. Gua nggak maksud nyumpahin lo. Silakan, Mas. Saya cari Cipluk. Cipluk. Cipluk pacar saya. Kulitnya itu putih, rambutnya merah. Terus tadi baru kecelakaan. Oh.
Kecelakaan sekarang. Luk. Cipluk. Ciplok. Kawayo bawa kain kita malus. Sepada. Ah, siapa sih itu? Ah. Siap. Oh, ya tunggu. Malam anak-anak. Malam. Tadi siapa, Om?
Om cari om kalian, Om Abi.
Om Abinya ada?
Nggak ada. Nggak ada.
Kalian tahu Om Abinya ada di mana sekarang? Hmm?
Tahu. Pergi nyariin Tante Cipluk kali.
Soalnya dari tadi siang Tante Cipluk nggak pulang-pulang.
Emangnya kenapa, Om?
Enggak ada apa-apa.
Om, Abi, kenapa Om?
Apa? Tante Cipluk kecelakaan?
Aduh, Non Cleo kecelakaan apa ya?
Parah nggak ya?
Aduh, kalau sampai Non Cleo ada apa-apa, gawat nih.
Banget jadi orang. Perhatian, perhatian kepada para penumpang dengan

Mudah-mudahan kamu bahagia sama dia, Cleo ya.
Destination to New York.
Sampai di Amerika aku mau lupain kamu, Cleo.
Jangan harap aku masih mau mikirin kamu ya.
Saya mau minta rincian pembayaran.
Pasien yang bernama Cipluk, pacar saya.
Itu kan Abi.
Jadi pasti Non Cleo dirawat di sini. 400.
Gue dapat uang dari mana?
Mahal banget sih.
Loh, kalau kamu bisa lihat sekarang.
Aku harus gimana?
Ini semuanya mahal.
Ya, dokternya ada.
Di mana pun disuruh datang ya tetap aja datang.
apa ya dik
Mas sudah sampai di mana, Mas?
Cepetan Mas, balik lagi ke rumah Mas, cepet Mas.
Saya masih di lounge bandara.
Di delay pesawatnya. Ada apa sih?
Non Cleo itu adalah istri Mas.
Bukannya sudah sepantasnya Mas Berry itu untuk membantu Non Cleo, Mas.
Pak Edi tahu nggak?
Saya udah kenal Non Cleo berapa tahun?
Sejak awalnya saya dari office boy-nya ayahnya Non Cleo.
Sampai sekarang saya nggak pernah nikmatin hidup.
Saya mengerti pengorbanan Mas Berry selama ini untuk Non Cleo.
Tapi bagaimanapun juga kan, Mas.
Saya itu nggak peduli.
Cleo mau sakit, miskin, sengsara, apalagi mati, saya nggak peduli, Pak Yadi.
Kalau tahu begini saya nggak usah pulang mendingan.

Tolong jaga dia, Yadi.
Anggap dia seperti anakmu sendiri, ya.
Iya, Pak Burhan.
Pasti Pak Burhan.
Kalau memang Mas Berry nggak mau ngebantu Non Cleo.